Iya dong, gak ada sejarahnya ya.
Sahabat gue tuh takut sama cewek.
Di mana mana cowok itu harga dirinya harus di atas cewek.
Ngapain juga harus takut sama cewek?
Gak ada sejarahnya.
Jadi lo gak takut sama gue?
Ya enggak lah, ngapain harus takut?
Oke, ya udah kalau gitu kita putus aja.
Ngancem-ngancemnya putus putus putus mulu.
Gak usah kumat-kumatan deh jadi cewek.
Saya mendapat laporan.
Ada lagi bullying di kampus kita ini.
Mel udah berusaha bully saya.
Dia nunjukin video trauma saya pas saya kecil di depan semua orang.
saya berusaha memperbaiki video ini
saya sudah berusaha
dimana ini pak
dengar sini pak
Lo berdua emang sahabat gue.
Sebenarnya apa yang mendasari kamu melakukan tindak bullying kepada pangeran?
Sumpah, Pak, saya nggak tahu, Pak.
Sumpah saya gak tahu saya kerasukan apa.
Saya tuh merasa bersalah banget, Pak.
Jangan kasih saya hukuman ya.
Udah itu gue bisa atasin sendiri.
Saya harus sadarin kesalahan saya.
Betul sekali itu, Pak.
Enggak, sumpah saya gak bermaksud ngelakuin itu.
Saya nyesel banget.
Saya hilaf bener deh.
Kalau Bapak nggak maafin saya.
Kalian ini kan sudah dewasa.
Ya nggak perlulah sedikit-sedikit melibatkan orang tua dalam urusan kalian.
Kalau gitu Pak Regar sama Pak Surya maafin saya kan?
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Tapi kamu sudah betul-betul menyesali perbuatanmu?
Pak, saya merasa bersalah banget.
Saya khilaf, sumpah.
aduh aduh cukup
Kasian banget.
Untuk kali ini saya maafkan.
Jangan kamu ulangi perbuatan ini lagi.
Gak akan ngulangin janji-janji ya.
Kasian banget, Mel.
Oh, sini cup cup cup cup cup.
Temen lo kayaknya udah balik kayak dulu lagi ya.
Kan sebelumnya Pangeran sempet jiper tuh.
Karena diancam sama Mel.
Tapi tadi gue lihat dia udah berani lagi.
Salut gue sama dia.
Iya dong, gak ada sejarahnya ya.
Sahabat gue tuh takut sama cewek.
Di mana mana cowok itu harga dirinya harus di atas cewek.
Ngapain juga harus takut sama cewek?
Gak ada sejarahnya.
Jadi lo gak takut sama gue?
Ya enggak lah, ngapain harus takut?
Oke, ya udah.
Kalau gitu kita putus aja.
Ngancem-ngancemnya putus putus putus mulu.
Gak usah kumat-kumatan deh jadi cewek.
Citra saya yang cantik.
Gue gak takut sama lo itu.
Bukan berarti gue ngerendahin lo.
Nih lagian ya.
Kalau gue takut sama lo ya.
Terus gue gak bisa pacaran sama lo.
Gak bisa deket deketan sama lo.
Ih, gue serius kali pacar gue tuh cantik banget.
Tapi kalau dilihat dari sedotan.
Rese lo jadi orang.
Ih, bentar dulu, sedotannya ini beda.
Ini sedotan buba.
Jadi agak gedean.
Kelihatan lebih jelas tuh cantiknya.
Pas ya kan?
Gak apa-apalah dikit juga.
Kalau dikumpulin lama-lama jadi buku.
Lu duduk dulu.
Gue ada sesuatu buat lo.
Akhirnya Pak Remon pergi juga dari kantorku.
Gara-gara dia deket sama Bu Nawang.
Aku jadi repot kayak gini.
Aku harus cari cara untuk jauhin Bu Nawang dari kantor ini.
Aku harus telepon Lydia kayaknya.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif.
Tumben HP-nya nggak aktif.
Coba ke telepon rumahnya aja lah.
Halo, selamat siang.
Bu Lydia ada di rumah?
Barusan saya telepon ke HP-nya, tapi nggak aktif.
Oh, ini Pak Alek ya?
Bu Lydia ada kok, Pak, di rumah.
Cuma sekarang lagi sakit.
Gak enak badan.
Sekarang lagi istirahat di kamar.
Ya udah kalau gitu, Bi. Kasih ya.
Tapi sekarang kamu gak ada.
Ibu sekarang makan dulu terus minum obat ya.
Saya tuh gak nafsu makan, Bi.
Ya, Ibu jangan gitu dong.
Kalau ibu nggak makan-makan, nanti sakitnya nggak sembuh-sembuh.
Bi, Rizky hubungin Bibi nggak nanyain keadaan saya?
Sebenarnya Den Rizky nggak pernah nelpon.
Saya buat nanya.
Keadaan.
Mamanya.

buat nanyain keadaan mamanya
Tapi kalau saya jawab, nanti Bu Lydia makin sedih.
Ya udah Bi, kalau dia nggak hubungin bilang aja.
Nggak usah pakai ditutup tutupin gitu.
Bukan gitu, Bu.
Tapi saya nggak mau.
Bikin ibu tambah sedih.
Walaupun Den Rizky nggak nelpon saya.
Pasti dia mikirin ibu kok.
Semoga ya, Bi.
Saya sih masih berharap.
Berharap banget Rizky pulang.
Rizky tinggal di sini lagi sama kita.
Karena kalau Rizky ada di luar sana.
Dia tinggal entah di mana.
Aku jadi gak tenang mikirin dia.
Iya, Bu, sama.
Saya juga gak tenang mikirin Den Rizky.
Mungkin dia nenangin hatinya dulu di luar, Bu.
Setiap hari saya berdoa buat Den Rizky.
Supaya Den Rizky itu mau pulang, Bu.
Bu, sekarang Ibu makan ya.
Put, gue antar pulang ya.
Tapi sebelum kita ke parkiran,
Lu tunggu di sini, jangan ke mana-mana.
Gue bener-bener kagum dan bangga.
Sama apa yang lo lakuin tadi, batu bata.
boleh aku jual
Bye.
orang yang ingin bekerja sekolah